Tolong kamu maklumin ibu aku ya. Ya, aku sangat memakluminya. Tapi maaf ya, Riz, kalau aku bilang ibu kamu itu orang yang paling
Aku sih senang banget akhirnya aku bisa menikah sama.
Kamu. Tapi aku nggak mungkin bisa mengorbankan Kamila. Aku nggak mungkin, Riz. Aku juga tahu, Ras. Kalau memang Eyang mau.
Alena gak berhubungan lagi sama Tovan.
Alena lakuin semuanya buat Eyang.
Jangan larang Papi berhubungan sama Tante Laras.
Alena tahu, Eyang.
Papi itu sudah letih.
Mencari pasangan hidup yang dia cintai.
Apa dia benar-benar sakit?
Dia benar-benar sakit, Bu.
Kemarin kondisinya sangat mengkhawatirkan.
Tapi sekarang alhamdulillah.
Dia baik-baik saja, Bu.
Bagaimana hubungan kamu dengan Laras?
Sejauh mana hubungan kamu dengan Laras?
Kenapa tiba-tiba Ibu tanya hal itu?
Jawab aja, Haris.
Seperti permintaan Ibu.
Haris dan Laras cuma berteman biasa, nggak lebih.
Dan kemarin Haris datang ke rumah Laras itu.
Hanya untuk melihat kondisinya Kamila, Bu.
Kamu masih mencintai Laras, kan?
Bu, Haris kan sudah bilang.
Sejak dulu Haris sudah tidak punya cinta buat siapa pun.
Mungkin sekarang Haris lupa artinya cinta itu apa.
Tapi kamu menyukai Laras, kan?
Maksud ibu apa sih?
Kamu masih mau menikahi Laras?
Jawab saja, Haris.
Kamu masih mau menikah sama Laras apa tidak?
Memangnya kenapa, Bu?
Kalau iya, segera menikah.
Ibu merestui kalian.
Ibu ini serius?
Iya, Ibu serius.
Tapi ada satu syarat yang harus kamu penuhi.
Pada saat kalian menikah nanti.
Ibu tidak mau ada Kamila di tengah kalian.
Memangnya kenapa, Bu?
Karena dia bukan siapa-siapa kamu.
Juga bukan siapa-siapa Laras.
Jadi kenapa harus ada dia di antara kalian?
Ibu tidak mau nanti setelah kalian menikah.
Dia tinggal bersama kalian.
Ibu tidak mau.
Tapi rasanya sulit, Bu.
Kalau seperti itu.
Karena Lara sangat mencintai Kamila.
Jadi sepertinya tidak mudah.
Untuk menyuruh Laras melepaskan Kamila.
Lagi pula Haris nggak keberatan kok.
Kalau Kamila tinggal bersama Haris, Bu.
Cukup, Haris, cukup.
Tolong jangan bantah ibu lagi.
Ibu sudah banyak mengalah buat kamu.
Dan ibu ingin kamu juga mau mengalah.
Kamu tahu kan umur ibu sudah tidak muda lagi.
Suatu saat nanti.
Pasti ibu akan dipanggil oleh Tuhan.
Dan kalau ibu sudah nggak ada.
Kamu mau ngapain kayak terserah kamu.
Tapi tolong penuhi permintaan ibu.
Karena cuma itu yang ibu minta dari kamu.
Ibu harap kamu cepat bicarakan ini dengan Laras.
Dan ibu nunggu jawaban yang baik dari kalian.
Tidur ya? Baru mau tidur, Ma. Ada apa, Ma? Enggak, Mama.
Cuma mau ingetin kalau besok.
Taufan kan pulang ke rumah.
Jadi kalau Kamila sudah sehat,
Tolong ajak Kamila ke sini ya, Fadil.
Merayakan syukuran kepulangannya Tovan ke rumah ini.
Ya, kali-kali aja setelah itu.
Kamila mau kembali lagi ke rumah ini, Fadil.
Mama kangen dan kepingin ketemu sama Kamila lagi, Nak.
Nanti Fadil bilangin.
Kamila kan juga dekat dengan Taufan.
Makasih ya, sayang.
Sebegitu besar cinta aku sama kamu.
Sebegitu ikhlasnya aku nerima keadaan kamu.
Dan sebegitu sabarnya aku nungguin kamu.
Sampai kamu kembali lagi.
Tapi dengan sebegitu teganya.
Kamu ngancurin semua ini cuma gara-gara ucapan Eyang.
Kamu itu cengeng.
Kamu itu pengecut.
Kamu itu gak punya perasaan.
Kamu memang sudah berubah.
Dan aku sangat benci kamu yang sekarang.
Selamat pagi, Mas Taufan.
Ini ada surat untuk Mas Tovan.
Kamu tahu aku sangat mencintai kamu.
Tapi kalau kamu mau aku pergi dari kehidupan kamu.
Aku siap melakukannya.
Aku harap kamu bahagia dengan keputusan kamu itu.
Aku akan selalu mendoakan kebahagiaan kamu.
Bilang ibu kamu itu orang yang paling tega. Aku sih senang banget akhirnya aku bisa menikah sama kamu.
Tapi aku nggak mungkin bisa mengorbankan Kamila.
Aku nggak mungkin, Riz.
Aku juga tahu, Ras.
Tapi aku bingung bagaimana mengatakan itu sama ibu.
Ya tolong katakan saja sama ibu kamu.
Kalau aku nggak akan mungkin menikah sama kamu kalau aku harus menyakiti Kamila.
Sampai kapan pun aku gak akan mengusir Kamila, Riz.
Aku ini jadi serba salah.
Kamu tidak mungkin melakukan hal itu.
Dan aku sendiri juga tidak tega untuk mengusir Kamila karena aku makin sayang sama dia.
Ya, kalau begitu kamu.
Kamu bersikeras aja sama pendirian kamu.
Selain sifat ibu yang keras,
Aku juga tidak tega untuk mengatakan hal ini sama ibu.
Ibu sudah cukup umur.
Dan beliau juga bilang,
Ini adalah permintaan.
Satu-satunya dan terakhir kali.
Yaitu melihat aku bisa bahagia dengan wanita pilihanku.
Bagaimana memutuskan hal ini.
Kalau kamu nggak bisa memutuskan.
Biar aku yang memutuskan.
Kalau memang permintaan ibu kamu kita menikah.
Tapi aku harus mengusir Kamila.
Dan tolong sampaikan sama ibu kamu, Riz.
Sampai kapan pun aku gak akan melepas Kamila.
Sampai Kamila sendiri yang pergi meninggalkan aku.
Aku

dia beda sekarang
mama ke rumah kamila

Tabrak dia lagi, Ma.
Kalau gitu Edo nggak akan ngizinin Mama.
Kalau tujuan mama kayak gitu.
Berpikir positif sama Mama.
Mama mau ketemu Kamila.
Ngerti nggak sih?
Mama mau ketemu Kamila itu buat apa?
Kamu pakai nanya lagi.
Kamu sendiri kan yang minta sama Mama.
Begitu Tante mendengar.
Kalau kamu sakit.
Dan jujur Tante langsung menyalahkan.
Diri tante sendiri.
Karena ini semua terjadi karena sikap tante.
Yang selama ini sudah kasar sama Mila.
Oleh karena itu,
Tante mohon maaf yang sedalam-dalamnya.
Tante kangen sekali sama Mila.
Kamar Mila sudah sangat rapi.
Dan siap untuk Mila tempatin.
Tante Marta, Edo.
Tante silakan duduk.
Ada apa ya, Tante?
Sudah berapa bulan kandungan kamu?
Sudah hampir 7 bulan, Tante.
Sekarang kamu tinggal di sini.
Udah nggak mau menerima kamu lagi ya?
Dan Fadil tidak jadi menikahi kamu?
Itu bukan urusan Tante.
Oh, itu jadi urusan saya juga.
Karena kedatangan saya ini adalah.
Maksud kedatangan saya ini adalah.
Karena sebagai seorang ibu yang menyayangi anaknya.
Dan memenuhi permintaan anak saya Edo.
Anak saya satu-satunya.
Adalah untuk merestui.
Hubungan kamu sama Edo.
Dan bukan itu saja.
Saya sudah siap menerima kamu.
Dan juga bayi.

Kamu boleh tinggal di rumah saya.
Dan begitu bayi itu lahir,
Kamu akan segera menikah dengan Edo.
Aku tahu kamu pasti kaget banget dengan berita ini.
Dan kamu pasti sama sekali nggak nyangka.
Mama akhirnya nerima kamu.
Jadi kamu jangan diem.
Cepet beresin barang-barang kamu.
Kamu tinggal di rumah sama aku.
Ya.